Kejaksaan Agung menangkap buronan kasus Bank Century yang telah buron selama 5 tahun.
Stefanus Faruk Nur Cahya ditangkap di kawasan Jakarta Pusat.
Stefanus Faruk Nurcahya ditangkap oleh Intel Kejaksaan Agung yang bekerja sama dengan Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Serta Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat saat sedang makan malam di rumah makan di kawasan Jakarta Pusat.
Petugas menggelandang terpidana kasus korupsi Bank Century tersebut ke rumah tahanan Kejaksaan Agung.
Untuk menjalani vonis sesuai putusan Mahkamah Agung, yaitu penjara selama 6 tahun dan denda 1 miliar rupiah.
Stefanus Faruk Nur Cahya divonis secara bersalah karena melakukan pencucian uang oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan dikuatkan oleh Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Seorang DPO atas nama Insinyur Stepanus Faruk Nurcahya.
Terkait dengan statusnya sebagai terpidana.
Tindak pidana pencucian uang.
Yang terkait dengan Bank Century.